Berkaitan dengan acara malam hari ini akan ada pengundian.
Apa namanya ini, pengambilan beberapa pertanyaan.
Dan juga materi debat yang akan diambil mungkin oleh perwakilan.
Dari masing-masing tim sukses, baik dari TKN.
Tim Kampanye Nasional, dan juga Badan Pemenangan Nasional.
Untuk itu kami persilahkan Bapak Profesor Muhammad Nasi.
Selaku koordinator dari panelis untuk menandatangani berita acara terlebih dulu.
Dan nanti juga yang akan menandatangani berikutnya adalah Pak Wahyu dari KPU.
Ya, disaksikan oleh perwakilan dari Bawaslu.
Ada perwakilan moderator juga dan.
Perwakilan TKN 01 dan BPN 02.
Ini merupakan pengesahan ya, penyerahan pertanyaan yang telah dibuat oleh tim panelis kepada KPU.
Karena itu juga kami persilakan Ibu Rahmi untuk menyerahkan seluruh amplop pertanyaan.
Untuk kemudian diserah terimakan kepada pihak KPU.
Kepada Pak Wahyu untuk digunakan dalam debat malam hari ini.
Iya, jika pemirsa melihat ini ada total 20 pertanyaan.
Yang telah dimasukkan tim panelis ke dalam amplop.
Masih tersegel ya Pak ya posisinya.
Masing-masing tema ada 5 amplop pertanyaan.
Amplop inilah nanti yang akan diundi oleh masing-masing perwakilan pasangan calon.
Nantinya akan ada 4 pertanyaan yang akan dijawab oleh masing-masing pasangan.
Capres dan juga Cawapres malam hari ini.
Nah, ini keempat pertanyaannya ya.
Masing-masing mewakili tema debat kelima.
Ekonomi, kesejahteraan sosial, keuangan dan investasi, serta perdagangan.
Dan Industri. Ya, dan tentunya kami sampaikan juga bahwa proses pengundian ini, pemirsa,
Adalah bagian dari upaya KPU dan tentunya pihak penyelenggara debat.
Untuk menunjukkan dan juga memastikan proses debat ini berjalan secara adil dan transparan.
Karena itu nanti pertanyaan ini akan disimpan dalam kotak transparan yang sudah disiapkan di sana.
Dan nanti akan dikunci oleh perwakilan dari KPU, Pak Wahyu dalam hal ini.
Dan nanti tentunya akan diawasi.
Dan diletakkan nanti di meja moderator.
Ini menunjukkan bahwa penyelenggara pemilu profesional dan juga kredibel.
Ya, karena pertanyaannya yang di dalam kotak.
Baru akan dibuka pada pukul 8 malam nanti saat berlangsungnya debat.
Pemirsa, debat malam hari ini terdiri dari 6 segmen.
Segmen pertama, penyampaian visi misi.
Kemudian segmen 2 dan 3 menjawab pertanyaan panelis berdasarkan amplop yang telah dipilih.
Segmen 4 dan 5 adalah tanya jawab.
Antar kandidat.
Dan segmen 6 atau segmen terakhir masing-masing pasangan calon capres dan cawapres.
Akan menyampaikan pertanyaan, pernyataan penutup mereka.
Baik, dan kita langsung mulai saja proses pengundian.
Untuk itu silahkan bersiap-siap, sudah ada 5 fishbowl di meja tengah di sini.
Perwakilan dari TKN 01 dan BPN 02 silahkan berada di sini, meja ini.
Saya boleh bergeser, Amia.
Menemani koordinator panelis Bapak Profesor Muhammad Nasi dan juga Ibu Rami.
Kita di sini dulu. Oke.
Saya jelaskan sedikit mekanisme pengundian malam hari ini.
Akan ada 5 fishbowl di sini, kita sudah lihat.
Fishbowl pertama ini adalah berisi angka 1 dan 2.
Ini untuk mengundi urutan bicara.
Jadi yang mendapatkan angka 1 ini nanti artinya paslonnya akan mendapatkan kesempatan pertama.
Saat penyampaian visi misi.
Dan di segmen berikutnya.
Di segmen kedua, maka yang akan dimulai oleh yang mendapatkan nomor atau angka 2 di sini.
Dan selanjutnya bergantian seperti itu sampai dengan nanti di pernyataan penutup.
Maka yang memulai adalah yang mendapatkan angka 2.
Oke, kita mulai dulu dari fishbowl pertama, sudah siap ya?
Ini sedang persiapan untuk menyusun.
Gimana Ibu Damayanti dan Bang Rizal udah siap?
Nanti memasukkan tangannya bersama-sama.
Oke, sudah masuk ya. Ya. Silakan Ibu.
Masukannya bersama-sama ya.
Ada dua tabung di dalamnya.
Oke, sudah dapat.
Silahkan dibuka tabungnya, siapa yang mendapatkan angka 1 dan mendapatkan angka 2.
Oke, sudah ada.
Jadi BPN mendapatkan satu, angka 1 dan juga TKN mendapatkan 2.
Baik, jadi nanti yang akan memulai pemaparan visi misi adalah dari pasangan calon.
Dan nanti yang akan memulai segmen 2 adalah dari pasangan calon.
Selanjutnya kita akan langsung mengundi.
Di fishbowl yang ditujukan untuk tema ekonomi.
Nah, untuk tema ekonomi ini adalah yang akan mengundi dari pasangan yang mendapatkan nomor 1.
Dan selanjutnya juga bergantian di tema kesejahteraan sosial yang akan mengundi adalah dari yang mendapatkan angka 2.
Baik, silahkan Ibu Damayanti langsung.
Di sini ada 5 tabung dengan mewakili huruf ya.
Masing-masing mewakili 5 pertanyaan yang sudah disiapkan.
Baik, silahkan Ibu.
Ya, kita buka.
Oke, sudah ada.
Jadi untuk tema ekonomi huruf A.
Jadi amplopnya huruf A, Andro.
boleh diperlihatkan bu
Diperlihatkan, Bu, akan kami catat huruf A.
Diperlihatkan ini amplop A dengan tema ekonomi.
Pemirsa bisa melihat posisi amplop masih disegel.
Diperlihatkan oleh koordinator panelis.
Kemudian Bapak Profesor Muhammad Nasi bisa menyerahkan ini kepada Komisioner KPU.
Bapak Wahyu Setiawan ditunjukkan Pak kepada pemirsa bahwa posisi amplop ini tersegel rapat.
Oke, belum dibuka sama sekali pertanyaannya.
Kemudian dimasukkan ke dalam kotak yang nantinya akan dikunci kotak ini Pak ya.
Kita lanjutkan ya ke tema berikutnya, Bang Rizal siap?
Oke, kita undi untuk tema kesejahteraan sosial.
Baik, kita lihat ada huruf apa di dalamnya.
Wah, huruf A juga ini.
Huruf A juga.
Huruf A juga.
Ini kebetulan bisa sama ya.
Huruf A juga. Ditunjukkan ini amplop dengan tema kesejahteraan sosial.
Mendapatkan amplop A.
Perlahan Bapak, posisinya masih tersegel rapat ya.
Tenang, semuanya nggak A isinya.
Ada A sampai E.
Kemudian Bapak Profesor Muhammad Nasir menyerahkan kepada Bapak Wahyu Setiawan.
Ditunjukkan kembali Pak, posisi amplop ini bahwa masih tertutup rapat.
Ini merupakan pertanyaan ya Pak di dalam amplop ini dengan tema kesejahteraan sosial.
Dimasukkan ke dalam box lagi.
Baik, kita lanjutkan lagi di tema debat ketiga, yaitu keuangan dan investasi.
bapak profesor mumpenasi
Saya ingin meneruskan arah ekonomi kita dalam arah yang keliru.
Kekayaan kita tidak tinggal di Indonesia.
Indonesia bukan maju malah mundur.
Ya.
terima kasih pak
Dur.
Terima kasih, Pak. Terima kasih, Pak. Sini, Pak.
Terima kasih banyak Bapak Profesor Muhammad Nasi.
Bisa diserahkan kepada Bapak Wahyu Setiawan.
Posisi amplop yang masih rapat tertutup.
Silahkan Bapak untuk dimasukkan ke box.
Ya, sudah ada tiga amplop.
Jadi sekarang untuk mencari amplop keempat.
Amplop terakhir di tema perdagangan dan industri.
Silahkan Bang Rizal.
Semoga ada variasi nih.
Bang Rizal Mallarangeng kita tunjukkan ala.
Kayaknya yang A ini Tema perdagangan dan juga industri.
Oke, temanya amplop A ya Pak ya.
Posisi amplop pemirsa sekali lagi kami ingatkan ini masih disegel.
Ini menunjukkan profesionalitas.
Tidak ada skenario bocoran sama sekali.
Pak Wahyu Setiawan juga menunjukkan kepada pemirsa yang berada di mana pun.
Terima kasih, Bapak Wahyu.
Silahkan Bapak masukkan ke dalam box.
Hari ini jadi dari 4 fishbowl.
Tiga dapat A, satu dapat B. Satu.
Salaman dulu dong.
Pemirsa, ini semua tema sudah diundi dan amplop berisi pertanyaan yang juga sudah dimasukkan ke dalam kotak transparan.
Kini kami persilakan kepada Bapak Wahyu Setiawan selaku Komisioner KPU untuk mengunci kotaknya, Pak.
Oke, posisi kotak.
Dikunci, Pak ya.
Ya, silakan disaksikan.
Boleh sambil diputar juga Pak, diperlihatkan kepada pemirsa.
Posisi kuncinya ada di sini Pak ya.
Oke, kita saksikan bersama pemirsa bahwa amplop ini.
Kami bantu, Bapak.
Ini baru pertama kali pakai kuncinya ya.
Oke, gemboknya juga diperlihatkan, Pak.
Oke, gemboknya diperlihatkan.

Ini gemboknya masih baru.
Sudah dimasukkan ke kotaknya.
Sudah klik terkunci.
Mungkin Bapak bisa putar, Pak.
Kami bantu Bapak putar.
Pastikan terkunci ya, Pak Wahyu.
Ini Pak ya.
Kami pastikan bahwa kotak ini terkunci sampai dengan pukul 20 waktu Indonesia Barat ketika nanti debat berlangsung akan dibuka di sini ya.
Oke, kuncinya disimpan.
Jangan sampai hilang, Bapak.
Jangan sampai hilang Pak Wahyu, nanti bingung kalau pas pelaksanaan debat gimana cara mau.

kotak pertanyaan ini
Baik, terima kasih Bapak.
Box ini bisa Bapak bawa menuju ke meja moderator debat, Pak.
Kotak transparan berisi pertanyaan dibawa oleh Pak Wahyu dari KPU.
Dan tentunya juga disaksikan oleh perwakilan Bawaslu, moderator, koordinator panelis.
Dan juga perwakilan dari TK.

Amplop pertanyaan ini nanti baru akan dibuka oleh moderator.
Pada pukul 8 malam nanti.
Saat.
Debat berlangsung.
Dan sambil menunggu pelaksanaan debat,
Kotak transparan ini akan tetap diletakkan di atas meja moderator.
Ya, tampaknya semua sudah.
Langsung meninggalkan Karena ini jelang.
Tadi kita review sedikit pemirsa.
Ekonomi. Jadi tema yang pertama ekonomi. Pertanyaannya adalah dari amplop A.
Kemudian untuk tema kesejahteraan sosial, pertanyaannya juga dari amplop A.
Tema keuangan dan investasi, pertanyaannya dari amplop B.
Dan tema keempat yaitu perdagangan dan industri, pertanyaannya dari amplop A kembali.
Sekali lagi, itu sebagai bentuk profesionalitas dan juga transparansi.
Pemirsa bisa dilihat bahwa posisi kotak terkunci dan akan dibuka ketika debat nanti malam, Amin.
Dan nanti kita juga sampaikan bahwa kedua pasangan calon presiden dan juga calon wakil presiden ini akan menjawab pertanyaan yang sama.
Dan isi dari amplop atau pertanyaan ini yang tertulis di dalamnya ini hanya diketahui oleh tim panelis.
Yang tentunya juga sudah menan.
Tangani fakta integritas untuk tidak membocorkan pertanyaan yang telah mereka buat kepada siapa pun.
Selain itu pemirsa, dari pengundian yang sudah kita saksikan bersama tadi, prosesnya pun transparan.
Jadi tidak untuk menguntungkan.
Sekali lagi kami tegaskan, tidak untuk menguntungkan salah satu pasangan calon tentunya.
Karena yang mengundi pun adalah perwakilan dari masing-masing pasangan calon.
Dan disaksikan juga ya Ami ya, oleh pihak-pihak yang berkepentingan termasuk Anda juga pemirsa yang ada di rumah.
Ya, untuk itu.
Sudah selesai proses penandatanganan berkas acara dan juga pengundian pertanyaan.
Kami akhiri proses pengundian pertanyaan debat kelima Pilpres 2024.
Terima kasih kami ucapkan kepada para perwakilan pasangan Capres 01 dan juga
Kami ucapkan terima kasih Komisioner KPU Bapak Wahyu Setiawan.
Kemudian ada Komisioner Bawaslu, koordinator panelis, dan juga moderator debat.
Ya, demikian tadi sudah kita lihat ada pengundian.
Baik untuk materi dan juga siapa yang lebih dulu nanti menyampaikan visi misi dan juga pertanyaan.
Tadi sudah diambil langsung oleh masing-masing BPN dan juga TKN.
Disaksikan langsung oleh komisioner KPU.
Dan nanti kita akan lihat sebelumnya bagaimana kemudian nanti jalannya.